Kekalahan timnas sepak bola Indonesia di final Piala AFF 2016 menyisakan kekecewaan bagi supporter fanatik Indonesia yang datang langsung ke Stadion Rajamangala, Bangkok.
Namun bagi mereka, timnas sepak bola Indonesia sudah tampil luar biasa hingga mampu melaju ke partai puncak.
Kekecewaan tampak jelas di raut wajah ratusan supporter Indonesia di Stadion Rajamangala, Bangkok.
Kekalahan 2-0 dari Thailand terasa sangat menyakitkan.
Apalagi di leg pertama Indonesia mampu unggul 2-1 dari tim Gajah Putih tersebut.
Kekalahan ini sekaligus menegaskan rekor Indonesia sebagai spesialis runner-up di turnamen ini.
Karena Indonesia sudah tampil di lima partai final, namun selalu gagal meraih gelar juara.
Pertandingan cukup bagus, tapi ada sedikit wasitnya kurang bagus.
Ya, ada beberapa pelanggaran yang menguntungkan tuan rumah. Ya.
Tapi secara umum kita akui kekalahan ini.
Ya, tidak apa-apa karena Indonesia baru saja kena sanksi dari FIFA. Ya.
Sangat ya gimana ya, kecewa karena kita berharap Indonesia akan menang.
Tapi Indonesia sudah main dengan terbaik lah.
Kalau Mas, Pak, Bapak, namanya siapa?
Pak Cliff dari Bangkok juga, Pak?
Ya, Bangkok, Jakarta.
Sebenarnya kita berharap tadi 2-1 terus perpanjangan menang.
Tapi belum waktunya.
Pasti lain kali lebih bagus lagi.
Yang penting NKRI bersatu.